Tempat pembuangan sampah akhir Jatibarang Semarang terbakar pada siang ini.
Damkar dan petugas gabungan saat ini berupaya memadamkan api yang masih berkobar.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini di sana sudah ada rekan kami Damar Sinuko.
Produser lapangan CNN Indonesia.
Halo, selamat malam, Damar.
Damar, sejauh ini bagaimana upaya untuk memadamkan di TPA sana?
Dan apakah masih ada titik-titik api yang sulit dipadamkan?
Ya, selamat malam Bram. Jadi seperti yang Anda lihat di belakang saya,
Masih terlihat kobaran api yang ada di area TPA Jatibarang Semarang ini.
Dan kebakaran ini sudah terjadi selama hampir 4 jam sejak pukul 2 siang tadi.
Dan saat ini petugas telah melakukan upaya melokalisir.
Agar titik api ini tidak menjalar ke area TPA lainnya.
Jadi seperti yang Anda lihat, kebakaran ini berawal dari area yang tadinya bekas.
Dari tempat pembuangan sampah, kemudian dengan cepat karena hembusan angin kencang.
Menjalar ke TPA yang telah aktif.
Dan proses pemadaman saat ini telah dilakukan selain dari Dinas Pemadam Kebakaran.
Pemadaman ini juga di backup oleh Brimob Polda Jawa Tengah dan
PDAM yang merupakan BUMD dari pemerintah Kota Semarang.
Dan saat ini sendiri di lokasi telah hadir Wali Kota Semarang.
Yang sejak tadi melakukan meninjau langsung proses pemadaman.
Dari kebakaran di TPA Jatibadang ini.
Dan kami ingin berbincang sedikit dengan Ibu Wali Kota, Ibu Ita.
Bu, jadi kebakaran ini tadi peristiwanya gimana, Bu?
Ya, jadi saya jam
2 di update atau dilapori oleh Kepala Dinas Lingkungan Hidup bahwa.
TPA Jatibarang ini bagian yang sudah pasif, sudah tidak aktif lagi.
Kemudian ini menjadi tumpukan sampah seperti ini.
Tadi menurut informasi dari Kepala DLH menyampaikan bahwa sumbernya ini.
Kemungkinan ya dari ranting atau semak yang mungkin bergesekan sehingga menimbulkan api.
Sebenarnya ada di seberang.
Jadi ini kan ya, topografi ini berbukit-bukit.
Kemudian di ilalang yang di sana atau semak-semak ini ada tempat pemulung-pemulung yang sudah nggak dipakai.
Nah, kemungkinan meletik atau mungkin terlempar karena kan kondisi angin kan besar kencang di TPA ini.
Sehingga melompat dan kena ke yang TPA yang sudah tidak aktif lagi.
Ini ada sekitar 2 hektar yang ada di TPA yang sudah tidak aktif lagi.
Proses pemadaman sekarang yang dilakukan apa?
Jadi tadi begitu ada kebakaran ini, saya langsung kontak dengan Kepala Damkar bahwa menyampaikan.
Sudah 3 unit yang dibawa ke sini.
Tapi saya bilang tambahin lagi, tambahin lagi, dan sampai akhirnya menjadi 9 armada.
Tapi sepertinya kalau tadi saya melihat dari laporan pertama ini kan sudah api sudah luar biasa besar.
ini alam gas
Kemudian saya minta bantuan kepada beberapa kolega gitu ya, stakeholder.
Seperti dari bandara dapat satu, kemudian dari KIW, kawasan industri Wijaya Kusuma.
Kemudian juga dari Pelindo, dan juga dari Kabupaten Semarang ada dua.
Kemudian Kabupaten Kendal ada 1.
Sehingga ini.
Bisa membantu ini apa pemadaman, termasuk juga dari Brimob tadi ada water cannon.
Dan yang penting adalah penambahan untuk tangki air.
Karena jangan sampai armada ini hilir mudik tapi nggak efektif.
Sehingga saya tadi minta bantuan saya tangki dari Damkar sendiri.
Ada dari BPBD Kabupaten Semarang, kemudian dari PDAM, Perkim, DLH sendiri maupun PU, dan juga
Kendalanya seperti apa sih, Bu?
Kendalanya ini adalah tempatnya ini topografinya ini naik turun.
Dan juga karena di bawahnya ini kan dulu gas metan.
Sehingga kemungkinan masih ada sisa-sisa gas yang ada di kawasan ini.
Karena dulu ini kan memang kawasan yang untuk adanya listrik ya.
Untuk refill ya, refill gas gitu.
Sehingga ini menjadikan agak.
Tapi tadi sudah diupayakan, tapi juga tadi minta untuk ditambah foam atau busa.
Sehingga tadi sudah bisa terlokalisir.
Sehingga tinggal hanya yang di sebelah sini ya.
Di sebelah yang bisa dilihat oleh para pemirsa, dan yang di sebelah sana sudah padam.
Ya, mudah-mudahan dengan bantuan dari pemadam damkar yang armadanya semakin bertambah.
Akan minta lagi tambahan, terutama juga tangki, karena biar cepat ini bisa padam malam ini.
Terima kasih, Bu.
Ya, Bram, juga dilaporkan bahwa kawasan TPA Jatibarang Semarang ini juga terdapat sejumlah para pemulung dan para pemelihara ternak.
Sore tadi aparat kepolisian dari Polsek Mijen sendiri sempat melakukan evakuasi sementara terhadap para pemulung dan pemelihara ternak ini.
Agar terhindar dari kebakaran yang terjadi di TPA Jatibarang Semarang ini.
Bram.
Baik, tentu harapannya bisa segera dilokalisir dan padam dengan segera.
Terima kasih atas laporan Anda.
Damar Sinuko melaporkan langsung dari Semarang.
Selamat kembali bertugas dan tetap jaga keselamatan.